Kami sudah mengikuti dengan seksama persidangan dari pagi sampai break sekarang dan akan dilanjutkan 1 jam lagi.
Dari semua ahli saksi yang dihadirkan pada persidangan ini sudah kami simak baik-baik.
Dan kami juga sudah mengajukan pertanyaan-pertanyaan yang cukup tajam kepada ahli maupun saksi.
Jadi pada prinsipnya kami tidak merasa ada sesuatu yang luar biasa dari keterangan saksi dan keterangan ahli di persidangan ini.
Dan satu demi satu pertanyaan-pertanyaan kami juga sulit untuk dijawab oleh para saksi dan ahli yang hadir dalam persidangan sekali ini.
Jadi intinya menurut hemat kami sebenarnya saksi yang dihadirkan itu tidak menerangkan apa-apa.
Ya, hanya ya, ngomong-ngomong saja, nggak jelas apa yang diomongkan dan tidak begitu relevan untuk dijadikan sebagai alat bukti di dalam persidangan.
Berkeyakinan dari pertanyaan-pertanyaan yang kami ajukan dan tidak terjawab sebagaimana yang seharusnya dijawab.
Kami akan menuangkannya nanti dalam kesimpulan, pada akhirnya kami akan menyampaikan kepada majelis hakim untuk menolak keterangan saksi dan keterangan ahli yang disampaikan dalam persidangan ini.
Selanjutnya silakan Pak Otto menambahkan.
Teman-teman semuanya, seperti yang Pak Yusril katakan tadi itu, memang kalau kita lihat tadi, kita dengar bersama ya.
Ahli-ahli yang diajukan itu tidak pernah menjelaskan tentang kasusnya.
Yang dicerahkan juga narasi-narasi juga dan ketidakpuasan terhadap persidangan ini.
Jadi sama sekali jauh panggang dari api.
Saksi fakta yang diajukan itu lebih parah lagi.
Salah satu contoh umpamanya tadi ada saksi dari luar negeri bercerita tentang bagaimana Sirekap dan sebagainya.
Tapi ketika kita tanya ada aslinya atau tidak, nggak ada.
Nah, bagaimana kita bersidang di pengadilan yang mulia ini?
Membicarakan suatu bukti, asal usulnya kita tidak tahu, aslinya tidak ada.
Nah, kira-kira begitulah kualitas daripada saksi yang disampaikan.
Jadi memang kita tidak merasa susah payah melihat dengan adanya saksi-saksi yang diajukan dan ahli tadi itu.
Kita yakin sekali bahwa permohonan ini mungkin tidak akan dikabulkan.
Kalau dibesarkan saksi-saksi dan keterangan ahli ini.
Sebagai satu contoh tadi saksi ahli, bukan saksi ahli hukum yang dihadirkan di sini panjang lebar menerangkan tentang terkaitan dengan kewenangan-kewenangan pemilu.
Ahli bisa membedakan nggak antara sengketa proses dan sengketa hasil?
Pendaftaran Pak Gibran sebagai calon presiden itu termasuk proses atau hasil?
Kalau saya beda, di awal persidangan ini kuasa hukum 01 mengatakan.
Tadi malah saya ketawa-ketawa, lucu semuanya.
Karena sepertinya mereka sangat kacau balau dalam membuat saksinya.
Mereka selalu mendalilkan peraturan KPU mengenai umur 40 tahun belum dirubah pada saat pendaftaran Gibran.
Mereka lupa nggak ada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 yang mengatakan boleh asal pernah kepala daerah.
Dan di pasal 47 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi disebutkan putusan Mahkamah Konstitusi berlaku sejak diucapkan.
Jadi nggak perlu menunggu dirubah peraturan.
Yang kedua, yang paling lucu bikin saya ketawa adalah.
Jadi ada ahlinya mengatakan bahwa Jokowi melanggar undang-undang korupsi, bansos.
Pertanyaannya, bagaimana mungkin Mahkamah Konstitusi memutus mengabulkan permohonan mereka?
Dengan mengatakan Jokowi melanggar undang-undang tidak pidana korupsi dan melanggar undang-undang APBN.
Sedangkan Jokowi dan menterinya bukan pihak dalam perkara ini.
Dan Mahkamah Konstitusi tidak punya kapasitas untuk menentukan apakah ada korupsi atau tidak.

Ini tadi juga misalnya ahli menerangkan bahwa.
Satu pejabat penyelenggara negara atau birokrasi itu tidak bisa mengambil satu kebijakan berdasarkan vonis pengadilan.
Nah, dia bilang putusan Mahkamah Konstitusi itu vonis dalam bahasa Belanda katanya.
Pak Kaligis itu lebih tua dari saya, bahasa Belandanya jauh lebih bagus dari saya.
Pak Kaligis bisa terangkan nanti vonis itu artinya apa dalam bahasa Belanda ya.
Dan putusan Mahkamah Konstitusi itu bukan vonis karena tidak mengadili orang.
Dia menguji undang-undang terhadap undang-undang dasar.
Dan dia membatalkan bunyi undang-undang ya pemilu dan mengatakan bahwa.
Calon wakil presiden dan presiden itu boleh ya di bawah 40 tahun.
Sepanjang dia pernah atau sedang menjabat jabatan-jabatan yang dipilih melalui pemilu.
Termasuk pemilu kada, termasuk pemilihan kepala daerah.
Putusan Mahkamah Konstitusi dalam hal pengujian undang-undang itu.
Mempunyai kekuatan yang setara dengan undang-undang.
Kalau vonis pengadilan dieksekusi oleh eksekutor, beda sama sekali pengertiannya.
Agak heran ya, ahli dihadirkan ke sini tapi kurang memahami persoalan begitu simpel ya.
Ketika zaman dulu kita belajar hukum bicara vonis itu belum ada ini Mahkamah Konstitusi ini.
Jadi itulah pengertian vonis dalam bahasa Belanda.
Tapi dalam konteks sekarang sudah jauh berbeda pengertiannya.
Pak, ini tambahkan Pak Kaligis, tolong jelasin istilah vonis ini, Pak.
Dari tadi banyak saya dikontak wartawan, selalu pertanyaannya mengenai soal bansos.
Jadi soal bansos tadi itu sudah jelas dijelaskan persidangan.
Ada ahli menceritakan tentang teori pork barrel.
Di mana dalam teori ini katakan bahwa ada digelontorkan, upaya menggelontorkan suatu dana kepada masyarakat untuk pemilih tertentu.
Lantas saya tanya dalam persidangan.
Ini kan bansos kan dibuat dalam satu undang-undang.
Kalau dibuat dalam satu undang-undang, berarti yang terlibat di sana adalah pemerintah dan DPR.
Kalau DPR terlibat, di sana semua ada partai politik.
Ada PDIP, PKS, Demokrat, Gerindra, Golkar, Nasdem, semua ada di sana.
Artinya ketika undang-undang ini dibuat, semua partai politik yang terlibat dalam pemilu itu menyetujuinya.
Nah, pemerintah dalam Pak Jokowi dituding-tuding sekarang salah.
Kalau presiden atau pemerintah melaksanakan undang-undang.
Ya dibilang ya memang wajib dilaksanakan undang-undangnya.
Loh, kalau sudah undang-undangnya harus dijalankan.
Atas dasar apa bisa menyalahkan pemerintah dalam hal ini?
Jadi kami melihat di sini sekiranya nanti menteri diundang, mudah-mudahan juga diundang oleh Mahkamah Konstitusi.
Saya kira akan lebih jelas lagi bahwa apa yang mereka dalilkan soal bansos itu sama sekali tidak terbukti untuk kepentingan dari 02.
Tapi itu adalah kepentingan.
Masyarakat yang didasarkan pada undang-undang yang disepakati bersama oleh semua partai yang ada di dalam peserta pemilu.
Satu terakhir dari Hotman.
Hari ini terungkap bahwa 01 itu tidak pernah melakukan audit forensik resmi atas Sirekap.
Jadi mulai hari ini kalian jangan pertanyakan lagi soal Sirekap.
Karena mereka ternyata hanya riset-riset pribadi dari yang mengaku ahli.
Agar sah di mata hukum harus dilakukan audit forensik resmi terhadap Sirekap.
Itu tidak mereka lakukan hari ini.
Makanya saya semakin ketawa terus lihat mereka berdalih-dalih.
Sprach kalau vonis.
Jadi kalau putusan nomor 90 itu erga omnes, final and binding.
Kemudian tadi ada tuduhan-tuduhan deceit, penipuan.
Ada tuduhan-tuduhan Presiden Jokowi penjahat katanya.
Itu kan mesti melalui undang-undang.
Karena sumpah Presiden pasal 9 adalah taat undang-undang.
Melanggar undang-undang adalah kejahatan jabatan.
Itu diatur di bab 28 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana pasal 413 sampai dengan 437.
Kejahatan jabatan itu kalau kita menabrak undang-undang.
Ini mereka sekali lagi cuma omon-omon. Terima kasih.